Aisyah harus kerja supaya hidup kita bisa berubah. Tuh kan ibu-ibu, dengar sendiri kan kalau Pak Anwar itu sayang banget.
Bu Ima. Dia rela berkorban untuk Bu Ima sama anaknya. Apa orang
Seperti itu pantas tinggal di komplek ini. Ya kan, Ibu-ibu? Ayo kita usir aja. Kalau memang Pak RW dan Bu Ima.
Berzina, kalian laporin aja.
Aja ke polisi.
Jangan main hakim sendiri.
Tapi kalau kalian gak kebukti.
Saya akan laporin kalian ke polisi.
Bu Ida ini dibayar berapa sih sama Pak RW sama Bu Ima?
Mau-maunya belain dia.
Dibayar berapa?
Udah tahu kemarin ditipu masalah sertifikat tanah.
Sertifikat saya udah selesai, Bu Rasmi.
Malahan dia sendiri yang ngantar ke rumah saya.
Dan dia juga nggak minta bayaran sedikit pun.
Bu Rasmi kalau pengen jadi menggantiin posisinya Pak RW.
Dengan cara bijak dong, Bu Rasmi.
Apa jadinya kalau misalnya digantiin sama Bu Ras menjadi provokator kayak gini?
Kurang ajar nih Bu Ida.
Kalau warga terpengaruh sama dia.
Aduh, bisa gagal rencanaku jadi RW.

Ada apa-apa, berarti kerjanya Pak Anwar sama Bu Imah.
Permisi ya, Pak RW. Ya, ya, ya, Bu, ya.
Pergi ke mana?
Permasalahan ini kan sudah selesai.
Dan warga tidak akan mengusik lagi.
Saya nggak mau menyusahkan Pak RW.
Dan jadi bahan gunjingan warga terus-menerus, Pak.
Fitnah dan kesaksian palsu dari Ibu Rasmi.
Ibu Ira dan Ibu Ella.
Sudah membuat warga membenci Pak RW dan saya.
Fitnah dan kesaksian palsu itu.
Sudah biasa di zaman sekarang, Bu.
Karena itu salah satunya tanda-tanda akhir zaman.
Jadi kita harus bisa menyikapi sabar dan ikhlas.
Di mana pun kita berada.
Pasti ada orang yang memfitnah kita, Bu.
Tapi saya lebih baik hidup di gubuk reot.
Atau di rumah kontrakan, Pak.
Daripada jadi bahan gunjingan terus menerus dari warga.
Kalau itu keputusan Bu Ima.
Saya tidak memaksa, Bu.
Terimalah bantuan saya ini.
Ala kadarnya untuk kontrak rumah kalian berdua ini, Bu, ya.
Gak usah, Pak RW.
Kami sudah banyak merepotkan Pak RW.
Saya masih ada duit kok, Pak.
Untuk biaya kontrakan dan modal gado-gado.
Kami permisi ya, Pak RW.
Apa kamu udah buat laporan keuangan tahun
Untuk proyek kita ini.
Saya takut, Pak.
Nanti kalau ketahuan gimana, Pak?
Siapa lagi yang mau kita jadikan
Kamu tenang aja.
Gak usah banyak ngomong.
Yang penting kamu kerjain sekarang.
Kamu tunggu apa lagi?
Saya siram pakai air keras.
Saya akan menyelesaikan laporan itu.
Tanda-tanda akhir zaman sudah semakin jelas.
Semakin banyaknya fitnah dan kesaksian palsu.
Lindungilah Bu Imah dan anaknya dari kesaksian palsu.
Dan fitnah orang-orang yang tidak menyukainya, ya Allah.
Untuk mendapatkan rezeki yang halal.
Kok nggak masuk ke dalam rumah?
Tragis bener nasib kita, Bu.
Semenjak papa meninggal.
Hidup kita jadi seperti ini.
Tinggal di kontrakan yang kayak gini.
Aisyah gak bisa hidup terus kayak gini.
Aisyah harus kerja.
Supaya hidup kita bisa berubah.
Sekarang kita masuk yuk.
Ke mana lagi aku harus mencari pekerjaan?
Dari pagi aku melamar kerja.
Tapi gak ada satu perusahaan pun yang mau menerima aku.
aisyah tunggu sebentar
aisyah tunggu sebentar
Kita kan udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Justru itu, Aisyah.
Aku selalu dihantuin dengan perasaan bersalah aku.
Gak adil buat aku.
Karena mutusin pertunangan kita.
Cuma karena papa kamu pernah masuk penjara.
Aku juga nggak mungkin untuk membantah permintaan ibuku, Aisyah.
Itu semua cuma masalah.

Jangan pernah Mas bahas itu lagi sama aku.
Aku mesti buru-buru.
Kamu mau cari kerjaan di mana, Aisyah?
Bukan urusan kamu, Mas.
Bukan kayak gitu.
Kalau seandainya kamu belum dapat kerjaan.
Aku bisa bantu kok.
Kebetulan teman aku baru buka restoran.
Dan dia masih banyak butuh karyawan.

Aku bisa ajakin kamu untuk kerja di sana.
Sebaiknya aku terima aja tawaran Mas.

Kayaknya ibu lagi gembira banget nih.

Semua pembeli ibu suka sama gado-gado.

Ibu mau belanja sayuran lagi yang banyak biar semua kebagian.
Alhamdulillah ya Bu ya.
Aisyah juga punya kabar gembira kok Bu buat Ibu.
Aisyah diterima kerja, Bu.
Kamu kerja di mana?
Aisyah itu kerja di kafe temannya Mas Adi.
Tadi Aisyah ketemu Mas Adi di jalan waktu lagi nyari kerjaan.
Ya udah, kamu hati-hati ya kerjanya.
Jangan sia-siain kepercayaan orang loh.
Iya Bu, Ibu nggak usah khawatir ya.
Aisyah bawa masuk ya, Bu.
Wah, dagangannya udah habis.
Allah telah membukakan rezeki buat kalian.
Iya, Pak Anwar, alhamdulillah laku.
Rumahnya Bu Asmin dan Air Soda Gembira.
Terima kasih, Mbak, ya.
Tolong panggilkan pelayan cantik itu.